Inilah aktivitas Arifianto saat di kandang kura-kura Afrika yang terletak di samping rumahnya di Desa Pancasan, Banyumas, Jawa Tengah.
Selama pandemi COVID-19 berlangsung, setiap harinya ia disibukkan dengan membersihkan kandang.
Memandikan, hingga memberikan pakan ke enam indukan kura-kura asal Gurun Sahara ini.
Awalnya Arifianto memelihara kura-kura asal Afrika ini dari sekedar hobi saja.
Namun siapa sangka kini menjadi bisnis yang menjanjikan.
Berawal dari beli satu pasang kura-kura seharga 2 juta rupiah yang ia ternakan secara otodidak dengan hanya melihat platform YouTube.
Kini, kura-kura kesayangannya sudah beranak pinak hingga memiliki 6 pasang indukan kura-kura.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Yang dahulu berawal dari hobi, kini bisa dijadikan profesi tetap.
Bahkan kini omset per bulannya mencapai 25 juta rupiah.
Beli dua ekor dulu, kayak gitu.
Akhirnya sampai jadi gede, ternyata kebetulan jantan betina.
Akhirnya dari dua ekor itu sekarang bisa jadi indukan dan alhamdulillah udah beranak pianak.
Bagi Arifianto, penangkaran kura-kura ini terbuka untuk warga yang ingin belajar langsung sebagai sarana wisata edukasi.
Terutama bagi korban putus hubungan kerja atau PHK.
Ke depannya itu bisnisnya menjanjikan, Mas.
Terus selama ini memang nggak ada kegiatan lain atau gimana, Pak?
Ya, selama ini saya ada kerjaan, cuman sekarang sudah nggak kerja di perusahaan yang dulu lagi.
Jadi pengen penghasilan lain lah selain.
Tetap mau sinar juga ya.
Bagi Anda yang tertarik memelihara, siap-siap merogoh kocek 1 hingga 2 jutaan. Oh, kue.
Pasalnya, untuk harga ukuran baby, satu ekor kura-kura sulcata usia 3 minggu bisa dibanderol 1,2 juta rupiah.
Sedangkan usia 1 bulan sekitar 1,5 juta rupiah. Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.